Penyu adalah spesies langka yang dilindungi.
Konservasi Sabah Asri mengajak masyarakat untuk lebih peduli dengan melestarikan penyu laut.
Mulai dari penangkaran hingga pelepas liaran tukik ke laut.
Sejak tahun 2016, konservasi Tukik Sabah Asri ini didirikan agar hewan ini berkembang biak.
Tanpa gangguan dari binatang liar maupun tangan-tangan manusia yang tidak bertanggung jawab.
Sebelumnya, tingkat keberhasilan tukik menetas secara alami terbilang rendah.
Namun, dengan upaya konservasi ini, hingga September 2018.
Tukik yang dilepaskan ke laut sudah melebihi 17% dibandingkan tahun 2017.
Jadi dapat ditarik kesimpulan bahwa pelestarian penyu ini merupakan bentuk hubungan yang harmonis.
Antara manusia dengan Tuhan, karena penyu ini adalah salah satu alat upacara.
Yang dipergunakan oleh umat Hindu di Bali.
Kemudian hubungan yang harmonis antara manusia dengan lingkungan.
Yakni cara kita menunjukkan hubungan yang harmonis dengan alam sekitar melalui pelestarian tukik ini.
Serta hubungan yang harmonis antara manusia dengan manusia di sisi pemberdayaan kelompok masyarakatnya.
Konservasi ini merupakan bentuk kerjasama antara PT Indonesia Power dan masyarakat Desa Saba.
Kecamatan Blahbatuh, Kabupaten Gianyar.
Berawal dari kepeduliannya ketika masih aktif sebagai nelayan tradisional.
Imade Kiki mencoba membantu pelestarian penyu laut.
Walau hal ini bukan tanpa hambatan.
Bantuan tidak hanya dalam bentuk dana, namun juga pengadaan event pelepasliaran tukik.
Ini untuk mengedukasi masyarakat akan pentingnya menjaga habitat penyu.
Agar hewan ini tidak punah.
Ketika melepasliarkan tukik atau penyu laut ini, Anda tidak diperbolehkan untuk memegang langsung.
Karena semua kosmetik yang ada di badan kita bisa menjadi racun bagi hewan lucu nan mungil ini.
Penyu laut adalah reptil besar yang bernapas dengan paru-paru.
Hewan yang bernama latin Chelonioidea ini hidup di samudra tropis dan subtropis di berbagai belahan dunia.